Mas, yang aku herannya lagi, dia belajar pose sama mamanya Boy.
Atau jangan-jangan dia punya niat pengen ikut acara cowok cewek oke itu?
Wah Mas, ini bahaya banget.
Dia nekat banget ikut acara itu, daftar acara itu tanpa seizin Mas dan aku, Mas.
Itu kan gak baik ya kan, Mas?
Atau jangan-jangan Mas.
Raya, tadi itu di depan gue liat ada dokter.
Ray, lo mesti tau ya.
Kalau kita ketahuan dokter, bisa-bisa kita diomelin sama dokter-dokter sini, oke?
Bawa pasien keluyuran.
Kok diomelin sih?
Perasaan di Bandung.
Kok bebas-bebas aja? Iya.
Ya itu kan di Bandung.
Beda lagi. Ini rumah sakitnya peraturannya gitu loh, beda.
Iya, ini Jakarta, aneh kan?
Aduh, Jakarta keras, Bos.
aduh ya kalian
Keluarin gue gak betah di sini yuk. Ini sumpek banget gudang loh.
Ya udah, gue cek dulu dokternya masih ada apa enggak.
Tunggu. Iya.
Gak bisa andalin si aki aki tua itu untuk misahin Boy sama Reva.
Ini gak bisa. Gue harus minta bantuan orang lain.
Tapi bantuan siapa?
Punya ide, gue harus minta bantuan sama siapa? Ya, halo. Ini Tante.
gak mungkin gue punya ide gue harus minta bantuan sama siapa
Reva dan Boy di rumahnya Boy ya. Oke tante, aku juga masih belum.
Biar nanti aku sekalian lihat, oke?
Oke kalau gitu, terima kasih ya ganteng.
Gue gak nyangka ternyata masih banyak cowok-cowok ganteng tapi oon bisa dibego-begoin nih kayak si Alex.
Yang pinter, yang ganteng. Ya cuma si Boy aja tuh yang susah dibego-begoin.
Nah, kalau model kayak Alex ini gampang banget dibego-begoin.
Senang banget gue jadinya.
Halo, Tante. Tadi saya lihat Reva rame-rame, ada pembantu-pembantu Boy, juga mamanya Boy.
Kayaknya mereka lagi latihan pose atau jalan gitu.
Ah, ya udah kalau gitu makasih ya.
Ya, sama-sama Tante. Kalau ada apa-apa langsung kontak saya aja.
Eh, Alex tunggu sebentar.
Kamu bisa nggak stay di situ dulu, jangan ke mana-mana. Nanti kalau ada apa-apa tante hubungin.
Kamu liatin aja dulu si Boy sama Reva di situ. Boleh kan, Alex?
Oke, Tante, saya tunggu.
Oke, terima kasih.
Reva di rumahnya Boy sama pembantu-pembantu dan ada Tante Rempong.
Aduh, gue gak rela banget, ngapain ya mereka?
Atau jangan-jangan Reva punya niat pengen ikutan ajang cowok cewek oke itu?
Tanpa sepengetahuan Mas B.
Wah, parah banget tuh anak.
Enak aja bisa berduaan sama Boy, sementara gue gak bisa.
Terus dapat izin lagi dari Tante Rempong. Sementara gue sendiri aja gak diizinin sama Tante Rempong.
Gue samperin aja tuh mereka.
Gue labrak semuanya sekalian.
Kok gue jadi ikutan oon kayak Alex ya?
Satu lawan banyak, yang ada lo kalah.
Ayo dong Adriana berpikir lebih pintar lagi, lebih pintar.
Jangan ketularan oon ya dari Alex.
Gue harus ngapain ya?
Tinggal gue telepon aja.
Saya permisi dulu. Terima kasih, Pak.
Terima kasih banyak, Pak.
Mas, kok lama banget sih angkat teleponnya?
Ya, tadi barusan Mas baru antar tamu.
Gini mas, aku heran deh sama Reva.
Mas tahu sendiri kan kalau Tante Rempong itu selalu jelek-jelekin Reva.
Ya kan? Terus gak suka sama Reva.
Gayanya kayak begitu, marah-marah terus, bla bla bla segala macam.
Masih aja ngemis-ngemis sama keluarganya Boy.
Sampai bela-bela datang ke rumahnya Boy.
Terus yang aku heranin lagi, ngapain dia ikut pose-pose begitu, Mas?
Deket-deket sama mamanya Boy.
Minta diajarin pose.
Ya serius, Mas.
Mas, yang aku herannya lagi, dia belajar pose sama mamanya Boy.
Atau jangan-jangan dia punya niat pengen ikut acara cowok cewek oke itu?
Wah Mas, ini bahaya banget.
Dia nekat banget ikut acara itu, daftar acara itu tanpa seizin Mas dan aku, Mas.
Itu kan gak baik ya kan, Mas?
Atau jangan-jangan Mas udah tahu ini semua?
Tahu. Oh, ya enggak lah, enggak lah.
Mas kan nggak setuju, mana Mas tahu. Kamu ini gimana ya?
Lebih baik sekarang juga Mas telepon Reva.
Pastikan dia ngapain di rumah Boy dan satu lagi, Mas.
Atau enggak gini, Mas langsung tembak aja.
Kamu mau ikut ajang cowok cewek oke itu tanpa sepengetahuan papi?
Ya udah, Mas angkat telepon sekarang.
Oke, terima kasih.
Aduh, cantik. Kamu kenapa pegel ya?
Ini makan kuenya. Ini ada kue lagi nih.
Aduh, kalau Bi Ira nih bikin kue nih, juara deh.
Gak ada yang bisa ngalahin.
Ayo kamu cobain, terserah kamu mau cobain yang mana.